Ya, yang ditunggu-tunggu akhirnya nih hari ini Mass Rapid Transit atau MRT dibuka untuk publik.
Selama uji publik yaitu 12 hingga 24 Maret, masyarakat bisa naik MRT gratis.
Tapi syaratnya ada, sudah mendaftar dulu secara online yang sudah dibuka sejak 5 Maret yang lalu.
Nah, selama uji publik ya MRT ini beroperasi pada pukul 8 pagi sampai 4 sore.
Masa pendaftaran dimulai pada 5 Maret pukul 10 pagi sampai 23 Maret.
Untuk mendaftar, Anda tinggal membuka situs ayocobamrt.com.
Nah, uji coba gratis ini diberikan kuotanya terbatas nih.
Untuk hari ini hanya dibuka untuk 4.000 orang dan akan bertambah secara bertahap setiap hari.
Untuk 15 sampai 24 Maret dibuka kuota sebanyak 28.000 penumpang.
Ayo deh, mungkin kalau misalnya yang masih penasaran.
Masih ada sisa kursi ya.
Silahkan dicoba untuk akses ke.
Supaya lebih mengenal bagaimana.
Naik turun MRT di Jakarta.